Jika biasanya hasil swafoto hanya disimpan di galeri ponsel atau dicetak.
Nah, di kota Bandung, swafoto Anda bisa dibuat di atas kue.
Seperti apa bentuknya? Ini dia liputannya.
Dan memiliki hobi bersuah foto?
Mungkin akan menyukai inovasi kue yang satu ini.
Jika hasil swafoto hanya bisa dipandang, kini hasil swafoto Anda juga bisa dimakan.
Inovasi ini pun tak ayal menarik perhatian para penggemar swafoto.
Baik untuk dinikmati sendiri maupun diberikan kepada orang terkasih.
Selfie jar cake namanya.
Selain enak juga kayaknya unik gitu.
Kalau misalkan beda dari yang lain aja gitu hasil produk yang kita kasih ke orang lain tuh gitu.
Apalagi orang yang spesial gitu.
Cara membuatnya gampang-gampang susah.
Pertama, membuat kue coklat yang menjadi isian dasar kue ini.
Bahan-bahan seperti tepung, telur, gula, baking powder, vanili,
Dan coklat, dicampur dan dimasak hingga matang.
Kali ini yang akan dibentuk adalah selfie-nya Presiden Jokowi.
Lukisan dalam kue ini dibentuk menggunakan coklat cair sebagai tintanya.
Kue yang sudah matang disusun dengan marshmallow dan tumpuk dengan whipped cream.
Lalu tutup dengan lukisan swafoto yang sudah jadi.
Kreativitas ini mampu menjadi sumber penghasilan bagi Farida Nurjan.
Jadi awalnya tuh aku tuh lulusan sekolah seni rupa.
Terus keluar dari Universitas Pendidikan Indonesia.
Ngambil tata boga, nah ingin buat usaha gimana caranya beda dari yang lain.
Akhirnya terciptalah ide gimana caranya ilmu seni rupa sama tata boga itu kepake.
Nah, terciptalah sebuah seni yang dipadukan dengan rasa, yaitu selfie Jarko.
Karena keahliannya, kreativitas dan kemauan Farida mampu meraup omset.
Harganya dibanderol mulai dari Rp35.000 hingga Rp40.000.
Dian Permatasari, Bandung.